Kita ke informasi lain, upacara ulang tahun ke-73 TNI Angkatan Udara digelar di lapangan Markas Besar TNI Angkatan Udara Selasa pagi.
Diikuti seluruh jajaran TNI Angkatan Udara, upacara berlangsung khidmat.
Upacara ini merupakan puncak perayaan ulang tahun ke-73 TNI Angkatan Udara setelah digelar Pesta Rakyat dan pameran alutsista di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta pada Minggu dan Senin kemarin.
Dalam sambutannya, Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI Yuyu Sutisna mengatakan,
Dalam usia baru, TNI Angkatan Udara harus dapat lebih baik lagi menjaga kawasan langit Indonesia.
Pengadaan alutsista dan program baru akan segera dilaksanakan tahun ini agar pada 2024 seluruh alutsista tersedia.
Tahun ini sendiri kita menuntaskan pengadaan-pengadaan alutsista yang ada atau yang berada di Renstra ketiga ini. Dan kami bertekad untuk menyelesaikan itu semua, sehingga kontrak-kontrak pengadaan yang sekarang sedang proses di Kemhan diharapkan bisa.

Kontraktor.

kontrak kontrak tersebut diantaranya adalah pesawat tempur generasi kelas enam

Kemudian pesawat amfibius sekaligus untuk pemadam kebakaran dan keperluan intelijen.
Ada 6 pesawat, kemudian pesawat C212 sebanyak 9 pesawat.
Pesawat helikopter, 8 pesawat plus 2 untuk VIP.
Kemudian pesawat UAV yang berkelas Male untuk di dua spot.
Juga radar Hanud ada 6, radar pasif ada 2.
Kemudian rudal NASAM, rudal Ramram, kemudian Meriam Hanun.
Selain di Jakarta, upacara hari ulang tahun ke-73 TNI Angkatan Udara.
Juga digelar di lapangan upacara Staf 2 Lanud Sulaiman, Kabupaten Bandung.
Melalui peringatan ini, Kepala Staf TNI AU mengapresiasi kinerja seluruh personil TNI AU.
Salah satunya mempertahankan zero accident.
Upacara peringatan hari ulang tahun ke-73 TNI Angkatan Udara dilaksanakan pukul 8 pagi.
Di lapangan upacara Staf 2 Lanud Sulaiman, Kabupaten Bandung.
Upacara diikuti para pejabat dan anggota dari Markas Lanud Sulaiman, Lanud.
Husein Sastra Negara, Sesko AU, Korpaskhas,
Harmat AU, Dislitbang AU, Lapi AU, Pusdiklat.

Dan aparatur sipil negara di lingkungan TNI AU.
Dalam sambutannya, Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI AU, Yuyu Sutisna, yang dibacakan Inspektur Upacara.
Wakil Komandan Koharmat AU, Marsma.
TNI Hadi Suwito mengatakan.
Konsep kegiatan peringatan tahun ini adalah Pesta Rakyat sebagai kemanunggalan TNI AU dengan rakyat.
TNI AU mengklaim telah melakukan sejumlah program.
Yakni santunan keluarga prajurit yang gugur dalam tugas berupa beasiswa bagi putra-putri hingga lulus kuliah.
Selain itu juga program pembangunan rumah prajurit.
TNI AU juga akan melakukan inovasi-inovasi dalam rangka mengefisienkan penggunaan anggaran.
Dan mempercepat program pengadaan alutsista.
Serta melanjutkan program Road to Zero Accident.
Jadi tahun ini memang karena ada tahun politik.
Saya kira kita upacara di tahun ke-73 TNI Angkatan Udara ini kita sederhana.
Namun banyak penekanan-penekanan Kepala Staf Angkatan Udara.
Khususnya tentang program kita yang sudah kita laksanakan, yaitu menuju zero accident.
Keselamatan.
Terbang dan kerja.
Kemudian program-program MEF yang kita penuhi secara perlahan-lahan bertahap.
Ini MEF sudah masuk MEF tahap kedua.
Akan ke depan kita akan dilengkapi dengan pesawat-pesawat baru, alutsista baru.
Menjelang pemilu 17 April mendatang.
Seluruh personel diharapkan dapat menjaga soliditas dan sinergitas.
Baik di internal TNI AU, antar angkatan, dan dengan lembaga pemerintahan.
Mengucapkan selamat.
Hari ulang tahun ke-73 TNI Angkatan Udara.
Mudah-mudahan saya berharap TNI Angkatan Udara.
Dengan umur yang 73 tahun ini.
Lebih profesional di dalam melaksanakan pertahanan keamanan nasional kita.
Di tahun 2019, TNI AU mengaku akan membentuk satuan baru.
Beberapa Lanud akan ditingkatkan menjadi tipe A.
Melalui tema berlandaskan jiwa profesional, militan, inovatif, dan kemanunggalan bersama rakyat.
TNI AU siap melaksanakan tugas matra udara dalam mendukung tugas pokok TNI.
Zaiul Haq, Helmi Suryanegara, Kabupaten Bandung.